Kita ke informasi berikutnya, Kementerian Keuangan terus melakukan finalisasi data pekerja swasta berpenghasilan di bawah 5 juta rupiah.
Yang akan menjadi target program pemulihan ekonomi nasional.
Rencananya kelompok pekerja ini akan diberikan insentif sebesar Rp600.000 per bulan mulai September mendatang.
Staf khusus Menteri Keuangan Yustinus Prastowo mengatakan pekerja swasta dengan gaji di bawah 5 juta rupiah.
Ini merupakan kelompok rentan terdampak PHK akibat krisis ekonomi yang disebabkan oleh virus corona.
Pemberian insentif ini perlu dilakukan untuk menjaga daya beli masyarakat dan memastikan roda ekonomi nasional tetap berputar.
Target peserta program ini berjumlah 13,5 juta pekerja swasta bergaji di bawah 5 juta dengan total anggaran dicadangkan sekitar 30 triliun rupiah.
Nama-nama penerima insentif ini bersumber dari data pekerja yang terdaftar pada BPJS Ketenagakerjaan dan BPJS Kesehatan.
Jika dimungkinkan, akan ditambah dengan data yang ada di Kementerian Tenaga Kerja.
Serta data dari asosiasi atau serikat pekerja.
Sekarang kan tantangan adalah menyediakan database, data cleansing supaya tidak ada double, penerima ganda.
Lalu juga tidak ada penerima fiktif, maka penting sekali mencantumkan NIK dalam hal ini.
Dan memastikan nomor rekeningnya sama dengan nama penerima.
Ini yang sekarang diharapkan dia segera selesai.
Nah, nanti pengawasan tentu bisa melibatkan perbankan atau lembaga pembayaran yang bisa
Menyalurkan insentif ini.